Revisi Undang-Undang Anti Terorisme akhirnya diresmikan oleh DPR.
Ada pro kontra terkait revisi undang-undang ini, namun bagi mantan kombatan Jamaah Islamiyah Ali Fauzi,
Hal yang paling utama dalam menangkal terorisme adalah dengan pendekatan pembinaan.
Setelah pembahasan sejak 2016, akhirnya revisi Undang-Undang Terorisme diresmikan pada Jumat 25 Mei 2018. 21 Mei 2018 perihal permohonan pertimbangan
Ada poin-poin penting perubahan dalam Undang-Undang Terorisme yang baru.
Seperti definisi terorisme yang telah disepakati bersama, ketentuan perlindungan bagi korban aksi terorisme.
Seperti bantuan medis hingga santunan.
Dan juga peraturan di mana aparat dapat melakukan penahanan bagi warga negara Indonesia.
Yang baru saja pulang dari wilayah konflik.
Untuk selanjutnya dilakukan pemeriksaan untuk mendeteksi apakah yang bersangkutan terpapar paham radikalisme atau tidak.
Terdapat pro dan kontra dalam diresmikan.
Diresmikannya Undang-Undang Terorisme yang baru ini.
Namun menurut Ali Fauzi, seorang mantan narapidana teroris dan juga mantan kombatan Jamaah Islamiyah,
Pendekatan pembinaan merupakan yang paling utama dalam menangkal terorisme.
Tentu saya paham bertahun-tahun sesungguhnya proses revisi Undang-Undang Terorisme.
Ya, karena sudah diketok tentu ya sebagai warga negara yang baik saya mengamini.
Tetapi yang perlu dipahami.
Bahwa proses hukum, proses penangkapan itu tidak menyelesaikan masalah.
Yang terpenting adalah bagaimana proses pembinaan, mengubah mindset yang bersangkutan.
Dan kemudian ada sinergitas antara pemerintah dengan masyarakat.
Di dalam membendung pemikiran-pemikiran destruktif kelompok violent ekstremis.